Kasus kekerasan rumah tangga yang melibatkan pasangan suami istri jadi tersangka di Depok, Jawa Barat terus berlanjut.
Kini pihak kuasa hukum tersangka suami BB telah mengajukan restoratif justice untuk upaya damai dengan sang istri berinisial yang juga ditetapkan sebagai tersangka.
Ditemui di kawasan Dharma Wangsa Kebayoran Baru, Jakarta Selatan, Kamis sore,
Kuasa hukum tersangka BB, Eka Sumanja menjelaskan pengajuan restoratif justice sesuai petunjuk Kapolda Metro Jaya Irjen Pol Karyoto yang berencana mendamaikan kedua belah pihak.
Sebelumnya kasus KDRT yang menjadikan kedua pasutri di Depok, Jawa Barat viral di media sosial.
Kasus tersebut pun menjadi perhatian Menteri Koordinator Keamanan Politik Hukum dan HAM Mahfud MD dan meminta Kapolda Metro Jaya untuk menyelidiki kasus tersebut.
Kita ajukan permohonan RJ restoratif justice kepada pihak Polda Metro Jaya.
Dari klien kami sangat berharap ya proses mediasi gitu yang difasilitasi oleh Kapolda, mudah-mudahan atau semoga gitu ya bisa menyelesaikan persoalan yang selama ini terjadi di antara keduanya.